Indi, kamu bersihkan semua ini sampai mengkilap ya.
Pokoknya Mama nggak mau lihat debu sedikit pun.
Nanti kalau mama balik periksa ini, tapi masih kotor, kamu harus ulang bersihkan dari awal, ya.
Rumah papan, rumah batu.
Sejak kapan jadi pembantu?
Aduh, turun derajat, turun pangkat, lama-lama turun peranakan karena stres.
Aku nggak tahu kenapa aku itu kayak begini.
Aku nggak tahu, Wi.
Tapi kamu kan percaya sama aku.
Aku percaya sama kamu.
Aku percaya sama hati kamu kalau kamu itu mencintai aku.
Dan kamu gak ada perasaan apa-apa sama Mirza, aku percaya.
Dan mulai sekarang aku nggak akan menghancurkan semua impian kamu dan juga harapan kamu.
Maafin aku ya. Pak Lara. Lara.
puji betul supaya serious

Kamu dasar kurang ajar.
Berani ngerebut mainannya Sita.
Kamu tuh memang harus dihukum.
Biar nggak kurang ajar lagi.
Lara nggak ngerebut boneka Sita kok.
Kamu kok belain dia sih?
Dia ini harus dikasih pelajaran biar kapok.
Dia kan cuma anak gembel, jorok, kotor, sakit.
Terus keterbelakangan lagi.
Lagian menurut Oma sebaiknya kamu nggak usah main sama dia deh.
Lebih baik kamu main sama anak yang pinter.
Biar kamu ikut pintar.
Siapa yang suruh kamu ikut?
Siapa yang kasih izin?
Loh, kok Nonila jadi nyalahin saya?
Ini gara-gara sapu tangan itu sih.
Keterlaluan banget nih.
Udah deh, Non, udah.
Nonila sendiri yang akan kasih pilihan ke saya.
Pokoknya saya akan bongkar juga ke Dewi semuanya.
Tolong aku mohon kamu dengerin omongan aku.
Gustaf nggak mau lihat air mata Nonila.
Gustaf nggak percaya.
Coba kamu pikir baik-baik ya.
Kalau kamu kasih tahu ini semua ke mereka.
Apa jadinya? Mereka akan ngusir aku.
Mereka nggak mau terlibat dengan skandal ini, Gustaf.
Aku tuh kerja sama mereka.
Kalau aku diusir, gimana aku dapetin kehidupan yang layak buat Lara?
Dan aku mohon, Gustaf.
Please, aku mohon kita jaga sama-sama rahasia ini ya.
Bukan buat aku, tapi ini semua buat Lara.
Buat Lara, Gustaf, aku lakuin ini semua buat Lara.
Kamu pikir hati aku nggak hancur?
Kamu pikir hati aku tuh gak sakit harus ngelakuin ini semua dan nyembunyiin?
Nyembunyiin kebenaran bahwa Lara itu adalah anak aku.
Jadi aku mohon sama kamu, Gustaf.
Kita jaga sama-sama ya rahasia ini.
Mbak cuma mau jaga perasaannya Andre.
Ya, kita emang gak ada hubungan apa-apa.
Tapi orang lain kan bisa menilainya berbeda.
Enggak.
Mbak cuma nggak mau ada salah paham lagi.
Gak apa-apa ya, kamu ngerti ya?
Kita duduk di mana ya, Maya?
Penuh semua lagi.
Tentu semua, Mas. Panggil aja dulu.
Ada Satria.
Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak.
Mbak, Mbak, Mbak, jangan.
mbak jangan panggil dia gak enak mbak
Mereka kan lagi mesra-mesraan, kita nggak usah.
ya terus kenapa
Mbak, mbak.
Nggak usah, nggak usah diganggu ya.
Enggak kok, Mbak, enggak. Mirza tuh nggak suka atau
Mirza juga gak cemburu sama Maya.
Dia pasti nggak akan cemburu lagi.
Dan kita bisa ketemu.
Mbak, mbak, mbak, mbak, mbak.
Tapi Mbak jangan panggil Maya ya.
Kamu bersihkan semua ini sampai mengkilap ya.
Pokoknya Mama nggak mau lihat debu sedikit pun.
Nanti kalau mama balik periksa ini.
Tapi masih kotor.
Kamu harus ulang bersihkan dari awal.
Rumah papan, rumah batu.
Sejak kapan jadi pembantu?
Gak bisa, ini namanya penghinaan.
Turun derajat, turun pangkat.
Lama-lama turun peranakan karena
Emangnya di hutan nggak ada aturan, suka-suka.
Kapan mau teriak, kapan mau nyanyi.
Iya. Boneka.
Mau boneka.
Boneka ini akan terbang dari sana.
Menuju ke sini.
Kalau kamu mau kerja, bersihin ini.
Bersihin dulu ini kucing sampai mengkilat.
Mengkilat, gak ada noda, bersih putih.
Baru bonekanya terbang dari sana ke sini ya.
Ya Allah, kenapa ini?
Bukan mikirin Indi.
Lihat tangan Indi sampai cacat.
Ada giginya tuh.
Lihatin gara-gara dia brengsek.
Udah gitu dia pecahin kristalnya.
Anak gak tahu diri.
Gak tahu terima kasih.
Ayo keluar kamu dari sini.
Uyut, siapa yang Uyut? Jangan, kenapa?
Kamu lihat, Sita.
Lihat tangan Oma sampai berbekas begini ada giginya.
Dia juga yang mecahin kristal itu.
Lihat, semua ini gara-gara dia.
Ayo keluar dari sini.
Aku nggak mau lihat kamu di sini lagi.
Pasti semua ini gara-gara Oma Indi.
Gara-gara Oma Indi.
Kamu nyalahin Oma Indi.
Pengaruh anak ini ke seluruh rumah, Ma.
Gara-gara dia, Sita udah mulai gila.
Kamu ini kayak dukun ya?
Bisa ngeliat padahal kamu nggak ada di sini.
Kamu, ayo keluar.
Ayo keluar cepetan.
Jangan marah sama Lara.
Kalau nenek mau marah, marah aja sama Dewi.
Ini semua salah Dewi.
Harusnya Dewi bisa menjaga Lara dengan lebih baik.
Nanti ini Dewi yang ganti ya, Nek.
Iya, Eyang Uyut.
Sita juga janji deh, besok-besok Sita bakal ngasih tahu Lara.
Ingat ya, ini yang terakhir.
Dan kalau kamu masih macam-macam,
Gak ada ampun lagi buat kamu.
Ma, kok masih dikasih kesempatan?
Bersihin dulu semua pecahan-pecahan itu.
Sampai bersih, sampai mulus.
Gak boleh ada setitik pun yang tersisa.
Ih.

Sampai jumpa.